Justru yang memicu konflik ideologi ini kekuasaan menurut Anda tadi, Bung Roky?
Iya, kalau kita periksa asal usulnya begitu.
Ya kan nggak ada pikiran strategis, kan mesti dihitung.
Ini efektif nggak pembubaran HTI misalnya tuh.
Itu berlawanan nggak dengan prinsip internasional hak asasi manusia tuh?
Dia kalau langsung ini gerakan berbahaya.
Iya, itu rumusan pemerintah.
Tapi secara sosiologis rumusan itu akan dievaluasi oleh dunia internasional.
Sebagai pelanggaran hak asasi demokrasi itu.
Sehingga rating kita turun karena itu.
Jadi kampanye buruk terhadap hak asasi manusia.
Bukan karena ada persoalan ideologis kemudian diobati dengan perpu itu?
Ada penyakit, obatnya Perpu?
Dari awal persoalan ideologis kita berbasis pada konstitusi yang saya sebut tadi.
Piagam Jakarta, konflik horizontal segala macam isu.
Selama soal HTI itu ada sejak zaman SBY, udah ada tuh.
Tapi SBY biasa-biasa aja nanganin itu.
Tidak menimbulkan gejolak.
Baik, Mas Nusron.
Itulah bedanya Jokowi sama SBY.
Dan menimbulkan gejolak gitu.
Dan bedanya negara yang memahami bahwa dalam rangka menyelamatkan masa depan negara.
Dibandingkan dengan Rocky Gerung yang hanya dia dari sudut pandang pikiran dia.
Ya nggak ketemu.
Jadi bahaya udah di depan mata.
Bahwa ini makin hari makin tumbuh subur.
Dulunya dikelola, dibiarkan sehingga makin marak di mana-mana.
Sehingga butuhlah cara.
Lewat lompatan legislatif.
Yang kemudian disahkan menjadi undang-undang.
Yang kemudian disahkan dalam di pengadilan.
Dan nyatanya itu sah.
Dan menang sampai MK.
Nah, sekarang persoalannya adalah kemudian kalau dikatakan bahwa ini adalah.
Ini saya tanya satu soal.
Apa gunanya berhasil di tingkat legislasi hukum positif formal?
Tapi rating demokrasi kita turun.
Apa gunanya kita disebut negara?
Lebih rating demokrasi kita akan turun dalam konteks jangka panjang.
Kalau model-model kayak HTI ini akan dikelola dan tumbuh subur di Indonesia.
Karena itu akan mengganggu proses dinamika dalam kita kehidupan.
Artinya negara ke jangka panjang akan terus mempersekusi mereka yang berbeda.
Artinya rating kita makin turun terus dong.
Ketika sudah dibubarkan tinggal bagaimana membangun rekonsiliasi.
Bagaimana kemudian pembinaan kepada teman-teman itu?
Setelah dibubarkan, yang timbul justru perselisihan ideologi yang makin tajam.
Yang tadi diuraikan oleh masing-masing capres.
Ini kan masalah waktu kan.
Karena itu masalah strategi.
Ya kan masalah waktu kan.
Dari anu ini sebetulnya.
Soal masalah waktu.
Ketika kebijakan itu diambil.
Ada gesekan seperti itu.
Dalam konteks jangka pendek pasti itu hal yang wajar.
Tapi dalam konteks jangka panjang pasti akan menimbulkan basis kesadaran masyarakat.
Oh, ternyata kita sudah mengambil pada jalan yang benar.
Karena kalau ini tidak diambil akan berbahaya dalam konteks.
Dalam jangka panjang itu.
Ya kan begitu.
Dalam jangka panjang.
dalam jangka panjang fasisme itu dilarang dari tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
45, sekarang timbul lagi di Eropa itu.
Dalam jangka panjang.
Konteksnya nggak di situ.
Karena pengelolaan kewarga.
Tidak diperhatikan oleh negara tuh.
Jadi rating negara.
Basis persoalannya tidak di situ.
Basis persoalannya adalah masalah kesadaran ideologi.
Yang ini akibat daripada tekanan-tekanan dan keliaran berpikir masyarakat yang perlu didisiplinkan.
Jadi soal itu kan bukan soal jangka panjang kan.
Sebab jangka panjang lebih.
Ini dalam rangka untuk menata.
Konteks demokratisasi Indonesia jangka panjang juga dalam konteks itu.
Itu teori jangka panjang dibatalkan oleh fenomena di Eropa itu.
Kebangkitan ulang ideologi kanan juga terjadi dalam keadaan ekonomi memburuk.
Jangan samakan apa yang terjadi di Eropa dengan yang ada di Indonesia.
Karena kita justru dalam konteks ini dalam rangka untuk menjaga harmoni.
Menjaga konteks ideologi negara Pancasila dalam implementasi di masyarakat.
Maka langkah ini harus diambil terlebih dahulu.
Bukan ini kan, ini konteksnya adalah dalam rangka negara sebagai pemicu atau sebagai solusi.
Anda menyebut negara.
Sebagai pemicu.
Kalau saya sebaliknya.
Negara justru sudah mengambil sebuah keputusan secara tepat dalam rangka mengambil
Justru untuk mengatasi masalah, bukan memperburuk masalah.
Karena kalau ukurannya harmoni, presiden mestinya nggak marah-marah di Jogja.
Jadi presiden sendiri merasakan akibat dari kebijakannya pantul baliknya ke dia.
Mantul kata anak muda sekarang.
Karena itu dia marah-marah kan.
Kan itu efeknya kan.
Waktu dia ucapin itu, orang ingat lagi apa yang mau dilawan.
Kan soalnya begitu.
Jadi kegagalan memanage demokrasi menyebabkan fundamentalisasi berlaku di dua pihak.
Oke, supaya Jadi ukurannya cuma satu.
Indeks demokrasi kita memburuk.
Udah, itu artinya kebijakan yang diambil pemerintah soal HTI buruk bagi demokrasi.
Jadi problemnya memang ada ya Rocky kalau kita bicara mengenai ideologi ya.
Dan itu sudah termanifestasi dari perdebatan tadi?
Dan problem itu laten di bangsa ini.
Karena ada memori tentang, sebut aja, imajinasi negara Islam.
Itu hidup terus di dalam.
Kita mesti biasain hidup dengan memori itu.
Nggak mungkin dihapus.
Harus dikelola saja.
Harus dikelola aja.
Cara presiden mengatasi ini dengan obat tadi Perpu?
Obatnya itu salah obat.
Atau kalau lebih sopan ya obatnya tanggung itu.
Dan justru obat itu memicu ulang perdebatan ideologi yang makin parah hari-hari ini.
Mas Nusron, sebelum kita pindah ke topik lain, ada tanggapan?
Jalan yang diambil oleh pemerintah Pak Jokowi sudah tepat dan on the track.
Iyalah.
Karena ini adalah terobosan legislatif yang dilakukan.
Kapan lagi kita bisa menertibkan ideologi negara ini?
Dengan tidak cara-cara seperti ini.
Meskipun tadi dampaknya buruk tadi kata Rocky ya.
Itu persepsinya Rocky, nggak usah kita jadi sebuah bahan pertimbangan.
Negara ini, Pak, diatur dengan dasar undang-undang.
Negara ini jangan diatur dengan dasar menurut Rocky.
Atau menurut orang lain.
Ini berdasarkan undang-undang sepanjang on the track.
Jadi HTI dan Khilafah itu memang harus dibubarkan.
Tidak dikelola seperti yang dikatakan Rocky tadi. Harus.
HTI harus dibubarkan karena ide khilafahnya itu adalah sebuah proses pembangkangan terhadap negara.
Kalau bicara bangga membangga harusnya kan tentara nih yang.
Saya terangin ya.
Tadi bagus istilah Nusron.
Ide itu kok nggak ada materialisasi, nggak ada soal.
Itu jadi percakapan biasa aja tuh.
Ada yang mau bikin negara.
Ini jadi kesultanan, jadi kerajaan, jadi Islam, jadi Kristen.
Iya, itu debat di tingkat ide.
Ngapain itu mesti diatur dengan undang-undang?
Mengancam itu nggak HTI dan Khilafah?
Mengancam karena ditutup.
Percakapannya di
Proses ancaman itu mulai datang dari mana?
Ada 4 tahap.
Pertama, membuat namanya fikroh.
Ataupun pemikiran atau ide.
Dari fikroh itu bertindak kepada.
Tindakan, harokah, atau gerakan.
Membangun gerakan, dikampanyekan, disebarluaskan.
Yang ketiga kemudian di-actionkan, dimanifestkan.
Dalam wujud apa?
Kampanye, membuat organisasi, membuat anu dan sebagainya, mempengaruhi orang dan sebagainya. Saya terangin.
Itu yang kemudian itu berbahaya.
Anamnesa pemerintah sekarang sudah sampai tahap mana?
Wah, udah tahap sampai ketiga itu.
Gini ya Saudara Nusron ya, itu benar.
Jalan pikiran psikologinya begitu.
Ide menghasilkan hasutan.
Hasutan menghasilkan proyek.
Proyek menghasilkan gerakan.
Semua itu bisa berhenti kalau kondisi sosialnya tidak memungkinkan ini terjadi.
Kalau keadilan ada, ide ini nggak akan jadi masalah politik praktis.
Jadi persoalannya bukan cuma ide Ansy, tapi masalah.
Iya, variabel.
Itu yang membuat.
Ya itu soal.
Kalau menurut saya lain.
Nggak ada ide yang tumbuh di atas.
Salah, Rocky salah.
Apa yang salah?
Salah, dia nggak ngerti lapangan.
Jadi mesti ngerti.
Sebetulnya kalau ini masalahnya semata-mata problem keadilan sosial.
Dilakukan semacam itu justru.
Yang kena semacam ini berdasarkan data survei dan di lapangan.
Itu banyak-banyak orang yang secara ekonomi lebih mapan.
Daripada kelompok peri-peri.
Jadi ini.
Jadi nggak ada problem soal ekonomi, soal kesejahteraan.
Ini memang masalah orang punya cita-cita yang nggak benar.
Ya nggak ada soal kenapa cita-cita orang dipersoalkan oleh negara.
Negara nggak boleh ngurus Cita-cita orang. Karena apa? Cita-cita.
Cita-cita udah membangun gerakan.
Dan gerakannya itu mengganggu ideologi negara.
Mengganggu masa depan negara.
Saya kira itu aja.
Semua orang punya cita-cita.
Itu bukan urusan negara.
Negara hanya bertindak bila ada keadaan darurat.
Yang mengarah pada ketidaktertiban.
Dan nggak ada kedaruratan itu.
Apa kedaruratan HTI?
Dilakukan karena membangun kekuatan.
Negara tahu organisasinya.
Udah membangun kekuatan. Dengan.
Tidaknya ide.
Membangun gerakan juga.
Udah berapa banyak senjata yang ditumpuk oleh HTI?
Ya, ini tinggal masalah waktu saja.
Karena itu berapa banyak senjata itu.
Membangun ini segala sesuatu. Disembunyikan di mana?
Menurut saya ini tinggal masalah waktu kalau nggak segera diambil tindakan.
Selain tadi masalah ideologi pembangun Pancasila yang benar.
Adalah membangun pertahanan yang kuat juga.
Itu menjadi salah satu perdebatan tadi.
Kita akan break dulu.
Kita akan bahas soal pertahanan.
Usai jeda berikut tetap di layar pemilu terpercaya.